Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perdebatan.
Seru sekali, tepuk tangan untuk kita semua malam hari ini.
Ada yang mau digambar tadi ya. Jangan dong. Semoga bukan kita ya. Semoga bukan kita. Semoga, semoga, semoga. Kita nama saya
Muhammad Ronaldo, bapak abang-abang semua. Nama saya Duto Triaji, abang-abang semua. Kita komika yang udah reguler di sini.
Kita cuman pengen ngasih keluh kesah sebenarnya. Karena kita nih Pak ngebahas tentang siapa capres.
Pilihannya Pak Jokowi ini udah tema yang keempat kalinya, Pak. Udah keempat kalinya, Pak. Dan
Masih dan sampai sekarang pun masih juga kita belum tahu siapa yang dipilih akhirnya ini. Kita.
Masih belum tahu juga. Dan kita nih mewakili.
Masih belum tahu. Masih belum tahu juga. Belum tahu. Bayangin, Bang. Siapa yang salah, Bang? Nah. Lu lah. Iya. Kita mumpung ketemu. Pantas miskin kalau begitu.
Atau jangan-jangan lu sengaja agar tetap ada orderan seperti ini? Enggak.
Itu bola liar, Pak. Saya takut. Tapi abang-abang, makanya kita pengen nanya. Ini kita pengen nanya sebagai seorang komik, kita pengen nanya.
Sebenarnya kenapa sih kita semua ini kepo banget gitu dengan siapa pilihan capresnya?
Pak Jokowi itu kenapa gitu? Karena yang kalau kami tahu ya Pak ya, satu suaranya Pak Jokowi itu.
Tetap satu suara kan, Bapak? Tetap satu suara. Ya. Kecuali kalau satu suara Pak Jokowi itu nilainya
Juta suara. Nah, itu baru tuh. Baru kita pikirin. Karena kalau memang benar tuh satu suaranya Pak Jokowi.
Nilainya 100 juta suara, kita nggak usah bikin pemilu, Pak. Kita langsung tanya baik-baik ke Pak Jokowi.
Ini selanjutnya siapa, Pak? TPS-nya satu aja. Nah, selesai kan, langsung selesai gitu. Ya. Dan kalau emang suara
Pak Jokowi sepenting itu, kenapa ya saya tuh ngerasa Pak Jokowi ini sekarang jatuhnya jadi kayak babak bonus di
Jadi kayak ada misalkan ada kuis Cak Lontong gitu, ada 10 pertanyaan, 9 pertanyaan tuh masing-masing nilai 1.
Nah, satu pertanyaan nilai 100.
Nah ini Pak Jokowi kayak gini nih, kenapa penting banget gitu.
Kalau udah gini kan kita nggak perlu bikin kuis.
Tinggal tanya Pak Calontong, siapa presiden berikutnya?
Dan lagian ya, kalau kita lihat Pak, kalau kita telaah, satu-satunya keuntungan capres yang nanti dipilih oleh Pak Jokowi itu cuma satu.
Udah, itu doang.
Bisa semua. Misalnya Pak Jokowi milih Pak Ganjar.
Pak Bang Adian udah langsung bisa tuh bikin baliho gede-gede.
Ditaruh di depan kantor Gerindra.
Jokowi aja pilih Ganjar.
Makanya satu partai.
Maden bisa bikin begitu.
Kalau ke Prabowo gimana?
Kalau Pak Prabowo misalnya pilih Pak Prabowo.
Bang Noel bisa bikin baliho gede-gede di depan rumahnya Bang Adian langsung.
Ini belum.
Enggak.
Nggak ngerti. Maksud gua, lu mau pasang dalam komplek DPR.
Oh iya juga ya, agak berat ya.
Melanggar hukum itu.
Tapi kalau misalnya Bang Noel bikin.
Bang Noel kan bisa juga tuh bikin baliho tulisannya jelas tuh.
Percuma satu partai.
Kalau akhirnya pilih Gerindra, cuaks.
Paling tidak setelah dukung Prabowo.
Matanya Noel, mereknya apa?
Jangan sebut.
Bang.
Jatuhnya built in.
Kita mungkin langsung bahas misterinya aja.
Jadi ini menarik.
Lanjut, Tok.
Iya, kita ini udah bahas berkali-kali tentang siapa capres pilihan Pak Jokowi gitu.
Dan ini tuh udah jadi misteri yang cukup lama.
Berminggu-minggu kita bahas ini.
Siapa sebenarnya capres pilihan Pak Jokowi?
Dan saya tuh ngerasanya nih Pak Jokowi tuh kayak teman di tongkrongan yang punya cerita bagus.
Tapi selalu dirahasiain.
Nyebelin ya.
Lo denger cerita nggak?
Cerita apa itu?
Ah, tapi lu jangan bocor.
Gak bakal tuh.
Serius gak bakal cerita?
Oke, jadi nggak jadi deh.
Nyebelin itu ya.
Dia nyebelin, Bang.
Dan kalau sebuah misteri itu udah terlalu lama, Bang.
Ini nanti pengumuman gongnya harus luar biasa.
Aku mau ngasih saran ini buat Pak Jokowi, timnya Pak Jokowi.
Nanti ketika dia bikin pengumuman capres mana yang dia pilih, itu harus dibikin sedramatis mungkin.
Menurutku ya, Pak Jokowi itu harus tulis di kertas.
Tulis di kertas pilihannya siapa, digulung, ditaruh di atas Monas.
Nah, nanti semua kader di Indonesia silakan berebut mengambil kertas itu.
Satu kader yang dapat tinggal buka kertas itu.
Kertasnya dibuka langsung ada tulisannya.
Nah, Anda bisa tanya Gibran.
Oke.
Terima kasih Duto dan juga Aldo dari Komisi.
Co atas sentilan-sentilannya.
Ini udah topik ke berapa?
Semoga nanti di topik kelima kita udah ketahuan, udah pecah telur.
Siapa yang akan didukung Pak Jokowi pada kontestasi Pilpres.
2024. Artinya topik kelima harus bulan November nih.
Penampilan dari teman-teman Komisi.
Co tadi sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih kepada seluruh narasumber dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa FH Unisba.
Yang juga sudah bergabung.
Kita ketemu lagi nanti Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.